Yang buat jadi tukang parkir udah ada.
Ternyata kamu oke juga.
Belum kerja sehari.
Udah lulus masa percobaan.
Terima kasih PJS Komandan.
Anak-anak jalanan biasa.
Tadi saya yang salah.
Panas waktu disalip sama mereka.
Saya layanin mereka.

Di sini aja.
terus punya sa még

Hah? Kerja apa? Jadi.
Tukang parkir. Hah?
Hah? Serius? Kamu jadi
hattau tuh umpet
Pulang yuk.
Anak buah kamu ngehajar anak buah saya yang lain.
Itu bukan atas perintah saya.
Dia barusan saya bawa ke rumah sakit.
Untung cuma sakit karena dipukul atau ditendang.
Gak ada luka atau patah tulang.
Itu bukan urusan saya.
Oke kalau gitu.
Titip salam buat mereka.
Pergi dulu, ada telepon.
Kamu habis ngehajar anak buah Raymond yang lain.
Kok Kang Darman tahu?
Tapi nggak sengaja.
Nggak sengaja gimana?
Waktu saya lagi jajan es durian sama Kun.
Tahu-tahu dia lewat.
Saya sama aku refleks.
Kamu bilang urusan dendam sudah selesai.
Kamu kerja disuruh sama orang tua?
Kamu kenapa tiba-tiba mau kerja?
Kita udah mulai dewasa.
Hampir setiap hari kita buang-buang bensin keliling kota Bandung.
Gak ada tujuan apa apa juga.
Cuma buat ngerasa keren?
Udah 2 minggu aku belajar kerja.
Belajar cari uang.
Jadi tukang parkir.
Belajar berhenti minta uang ke orang tua.
Kalian mau ikut aku belajar cari uang nggak?
Stop dulu, ah. Punten. Bu.
Tahu rumah Kang Mus?
Ya. Terima kasih.
Udah sampai, A.
Berapa tadi ongkosnya? 17.
Nggak usah dikembaliin.
Sampai ketemu lagi besok pagi.
Yang buat jadi tukang parkir.
Udah ada 4 orang.
Ternyata kamu oke juga.
Belum kerja sehari.
Udah lulus masa percobaan.
Terima kasih, PJS Komandan.
Komandan sudah bertugas kembali.
Saya sekarang balik lagi.
Teh atau kopi?
Ada urusan apa kamu ke Bandung?
Main aja, Kang.
Sudah ketemu yang lain belum?
Saya tadi telepon Ujang aja.
Nanya rumah Kang Mus yang ini.
Saya taunya yang lama.
Di sini juga udah lumayan lama.
3 tahun lebih.
Saya udah dengar kabar.
Waktu kampus pindah.
Kamu masih suka tinju?
Cuma latihan.
Aja.
Di sana ada kejuaraan tinju.
Saya freelance di tempat fitness.
Rencana berapa lama di sini?
Atau mungkin lebih.
Kalau selama di sini.
Saya minta bantuan.
Bantuan apa, Kang?
Ini cuma di antara kita.
Yang lain nggak boleh tahu.
Berarti kalau saya sendiri boleh tahu.
Kang Mus mau minta tolong apa?
Lagi duduk sama Akang.
Nggak dibuatin minum?
Tadi udah Akang tawarin.
Tapi dia nggak mau ngerepotin.
Silahkan ngobrol aja.
Kamu udah pulang kuliah?
Udah, lagi di jalan.
aku mau kasih gantung
Kabar.
Aku sekarang udah gak jadi tukang parkir lagi.
Udah dapet kerjaan baru?
Gantiin orang yang ngajak jadi tukang parkir.
Dia udah dipecat.
Jangan-jangan kerjaan kamu.
Tetap masih ada hubungannya sama tukang parkir.
Komandan sama wakil komandan.
Jadi kepala personalia.
Kayak di kantoran aja.
Ngurusin orang yang kerja.
nyari yang mau kerja
terus ngawasi mereka kerja
Cari yang mau kerja, terus ngawasin mereka kerja.
Bapak kan nyuruh kamu buat berhenti jadi tukang parkir.
Karena aku udah bilang.
Aku udah gak jadi tukang parkir lagi.
Aku jadi kepala personalia.
Neng kemarin lupa mau cerita soal Roy.
Dia udah gak kerja jadi tukang parkir.
Sekarang udah punya kerjaan baru.
Ngurusin tukang parkir.
Roy udah gak markir.
Sekarang kerjanya nyari yang mau jadi tukang parkir.
Terus ngawasin mereka kerja sebagai tukang parkir.
Tempat kerjanya di mana?
Kayaknya masih di tempat yang sama.
Roy cuma nyari yang mau kerja jadi tukang parkir.
Terus ngawasin mereka kerja sebagai tukang parkir.
Udah gak ikut markir lagi.